Kalian akan bersama.
Dan Mama bisa pastikan juga sama kamu.
Keisha akan jenguk kamu.
Kalau nanti kamu masuk lapas lagi.
Aku gak tega ma ngeliat Keisha kayak gini.
Hati seorang ibu pasti akan hancur kalau melihat anaknya sakit.
Itu juga yang Mama rasakan.
Kita cari sarapan.
Kamu belum makan kan?
Sarapan dulu ya.
Aku ke kantin ya.
Apa aja yang kamu pesan?
Aku ke toilet dulu ya.
Sekalian mau cuci muka.
Ya udah, Papa juga mau ke toilet. Ya, Pak. Bentar, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Pak. Pak, ini aku.
Kamu kok pakai telepon Irfan?
Kamu di mana sekarang?
Kata Al, kamu pergi dari rumah.
Mas Al ternyata udah hubungin papa.
Berarti Mas Al udah tahu kalau aku nggak ada di rumah papa.
Ini papa di Bandung, Nak.
Anaknya Elsa masuk NICU.
Jadi papa sama mama nunggu di sini.
Tadi waktu Al telpon.
Papa udah mau berangkat ke Jakarta.
Untuk nyari kamu.
Dia yang akan cari kamu.
Din, ada apa sih sebenarnya?
Jadi semalam itu.
Aku tuh mau ke rumah papa.
Dulu terus kebetulan ketemu sama Mirvan.
Terus aku sekarang lagi.
Ada di rumah Om Irfan.
Pokoknya papa sekarang gak usah khawatir ya.
Papa boleh tahu?
Masalah kalian apa?
Ceritanya panjang, Pak, nanti aku ceritain.
Ya udah nanti.
Cerita ke papa ya.
Sekarang Papa telepon Al dulu ya.
Papa kasih tahu kamu sama Irfan.
Biar dia nggak khawatir. Ya sayang ya.
Udah papa tenang aja ya.
Dalam setiap rumah tangga pasti ada masalah.
Tapi selama kita.
Masih bisa mengambil pelajaran.
Dari masalah itu.
Itu yang akan bikin.
Pernikahan kalian kuat.
Seberat apa masalah kamu.
Sekarang sama Al.
Kamu dan Al.
Untuk kalian, untuk Rena.
Dan juga untuk anak.
Dalam kandungan kamu.
Ya udah, Papa jaga kesehatan.
Salam buat mama sama Elsa.
Dan semoga anak Elsa bisa cepat sembuh ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ma, aku udah kenyang.
Masakan Tante Jessy.
Nanti Tante Jess bakal
Masakin Rena sering-sering ya.
Gimana, Din? Udah ada jawabannya?
Pak Al masih di Bandung jadi.
Ya udah, mau siap-siap.
Berangkat ke rumah sakit?
Ya, Rena juga udah selesai makan, aku juga udah.
Sayang, kita siap-siap dulu yuk.
Gue gak boleh ketahuan.
Lihat-lihat dong kalau jalan tumpah kan?
Malah jalan, bukannya tanggung jawab.
Tumpah kan saya belum makan.
Harus pesen lagi deh.
Tadi saya lihat anak saya udah minta maaf sama ibu.
Elsa kenapa?
Kalau aku buronan. Aku gak.
Mama. Ya Allah.
Untuk lindungin kamu.
Kamu harus percaya.
Kalau kamu sama Keisha itu gak akan pisah lama-lama.
Akan bersama.
Dan Mama bisa pastikan juga.
Iya.
keisha benar benar kasihan pa
Dari tadi aku nahan diri.
Aku bener-bener gak tega ngeliat dia.
ini semua gara gara elsa
Elsa terlalu egois sebagai seorang ibu, Pak.
Papa perhatikan sikap kamu terlalu keras sama Elsa.
Elsa itu masih istri kamu.
Tolong kamu kendalikan diri kamu, Noh.
jangan selalu menyalahkan elsa
Jangan selalu menyalahkan Elsa.
Ya.
Dia berjuang sendiri melahirkan anaknya.
Dan itu gak mudah, Noh.
Kalau soal melahirkan itu hal yang lain, Pak.
Tapi aku sangat.

Siapa pun gak bisa mengendalikan dirinya.
Kalau berhadapan dengan Elsa sebagai istrinya.
bapak tahu sendiri sikapnya kayak apa
Pernah berbuat salah.
Kesalahan yang sangat besar.
Kamu sendiri juga gak luput dari kesalahan.

Dan Elsa baru aja melahirkan anak kalian, Noh.
Kamu gak tahu kan keadaan Elsa saat ini?
Dia itu lelah mental dan fisik.

gak pantas sebagai seorang suami itu
Gak pantas sebagai seorang suami itu.
Selalu bersikap keras dan selalu menyalahkan Elsa.

Ibu dari anak kamu.
Aku cuma mau tanya sama papa.
Apa menurut Papa baik?
Apa menurut Papa wajar?
Elsa lari seperti itu sebagai seorang buronan?
Papa setuju dengan kemauan kamu.
agar elsa kembali menyerahkan diri
Kembali menyerahkan diri.
Tapi berpikirlah sebagai seorang suami.
Sebagai seorang ayah.
Dan beri dukungan Elsa.
Seandainya Elsa masuk kembali ke penjara.
Kamu tetap akan.
Mempertemukan Elsa dengan Keisha anaknya.
Karena hal yang terberat.
Bagi Elsa saat ini adalah.
Berpisah dengan anaknya.
Aku mau kantin dulu, Pak.
Papa langsung aja ke.
Ruang tunggu ya, Pak.
Sudah sangat sulit buat Nino memaafkan Elsa.
Sepertinya rumah tangga mereka.
Sudah tidak bisa diselamatkan lagi.
Saya mau tanya, hari ini ada pasien.
Yang bernama Andini Karisma Putri.
Datang ke sini untuk.
Sebentar saya cek dulu.
Belum ada, Pak.
Belum ada ya?
Jadi nanti kalau misalkan.
Ibu Andin ini datang ke sini.
Untuk periksa kandungan.
Ini saya ada kartu nama.
Ada nomor telepon saya juga di sini.
Jadi kalau misalkan.
Bu Andin datang bisa langsung telpon saya di sini ya.
Baik, Pak, nanti kami kabari.
Jangan lupa namanya Andini Karisma Putri.
Oh iya, baik, Pak.
Terima kasih ya. Iya.
Aku sama Rena ke rumah sakit dulu ya.
Temenin mama dulu ya.
Aku melihat adik aku.
Kakak yang baik kamu ya.
Mbak.
Udah kalau gitu duluan, assalamualaikum.
Sedangkan di Jakarta.
Andin dan Al bertengkar.
Kenapa masalah harus datang berbarengan ya Allah?